Rizik Syihab telah tiba di kediamannya di Petamburan 3 Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dan untuk mengantisipasi terjadinya kerumunan,
Petugas tiga pilar bersiaga dan mengingatkan warga.
Agar tetap mematuhi protokol kesehatan dengan membagikan masker.
Dalam video yang direkam warga,
Tampak dua kendaraan yang salah satunya membawa pentolan ex-FPI.
Rizik Syihab tiba di Jalan Petamburan 3, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Seorang warga mengatakan dua kendaraan masuk sekitar pukul 7 pagi.
Yang salah satunya diketahui mobil milik Rizieq Shihab.
Tampak lokasi diramaikan oleh warga dan jemaah.
Dan petugas tiga pilar yang terdiri atas anggota TNI Polri dan Satpol PP.
Melakukan penjagaan ketat serta membagikan masker.
Agar warga tetap mematuhi protokol kesehatan.
Dan hingga kini lokasi masih diramaikan oleh jemaah.
Dan petugas yang melakukan pengawasan.